Atas nama Andri Bayu Aji alias AB, kemudian telah dilakukan tes urin positif mengandung benzodiazepin. Yang bersangkutan ini merupakan salah satu personil dari grup band yang ada di